Penggunaan robot sebagai alat bantu bagi para tenaga medis dalam menangani COVID-19 kini semakin marak di Indonesia.
Diawali oleh kedatangan robot Temi yang hadir dan melayani di Rumah Sakit Pertamina.
Kemudian ada pula robot Raisa dan robot Violeta karya Universitas Airlangga dan ITS Surabaya.
Kini, satu lagi inovasi bidang robotika di tanah air hadir.
Inilah robot Nayakalara, hasil penelitian dan pengembangan BINUS University Jakarta.
Robot Nayakalara terdiri dari dua jenis robot, yaitu varian disinfektan dan food delivery.
Kedua robot ini menggunakan roda berbentuk seperti roda tank untuk memudahkan mobilitas di berbagai medan.
Bedanya terletak pada komponen bagian atas robot.
Pada varian disinfeksi bagian atas dilengkapi dengan satu buah tangki berkapasitas 8 liter.
Dan bisa menyemprotkan cairan disinfektan sejauh 6 meter.
Robot tersebut adalah robot desinfektan yang pertama yang dibuat dengan teknologi Bluetooth sehingga bisa dikendalikan dari jarak menengah. Di sini kita menggunakan Bluetooth ya dan smartphone. Jadi smartphone-nya akan mengendalikan robot melalui jalur Bluetooth. Di situ kita menggunakan microcontroller Arduino Uno. Robot desinfektan ini digunakan pada jarak menengah untuk membantu supaya tenaga medis tidak tersemprot oleh cairan desinfektan yang berbahaya bagi mereka.
Berbeda dengan varian disinfeksi, varian food delivery membawa kontainer makanan dengan beban maksimal 5 kg.
Varian ini juga dilengkapi dengan sebuah smartphone sehingga pasien bisa menghubungi petugas medis.
Pada bagian kendali, varian food delivery menggunakan kombinasi koneksi WiFi dan smartphone sebagai controller sehingga jarak pengendaliannya bisa lebih jauh.
Pengembangan desain dan produk kedua robot ini memakan waktu hampir 2 bulan oleh sebuah tim yang dipimpin Widodo Budiharto, staf pengajar Artificial Intelligence.
Ke depannya kita berharap robot-robot ini dapat diproduksi massal lebih banyak lagi.
Karena teknologi asistif seperti robot-robot cerdas ini sangat.

Pengembangan robot ini menarik karena hanya membutuhkan waktu sekitar 3 minggu.
Menggunakan teknologi-teknologi terkini sehingga pengoperasian robot ini sangat simpel karena berbasiskan smartphone.
Serta tentu maintenance-nya juga menjadi mudah dan murah.
Harapan kita ke depan Indonesia bisa mandiri terus mengembangkan.
Inovasi-inovasi yang berguna bagi masyarakat.
Pada bulan Juni lalu, robot Nayakalara telah mulai digunakan di RSUD Koja dan RSPI Sulianti Saroso.
Kini tim Nayakalara sedang menyelesaikan 20 unit robot yang akan disebar ke 9 rumah sakit di Pulau Jawa.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.